Kini kita ke informasi seputar Ramadan.
Al-Quran berusia 300 tahun yang terbuat dari daun lontar.
Masih terawat dengan baik di sebuah pondok pesantren di Semarang, Jawa Tengah.
Al-Quran ini dikeluarkan dan dibaca oleh santri setiap awal Ramadan.
Pondok Pesantren Multazam, Pudak Payung, Semarang.
Memiliki tradisi setiap permulaan bulan Ramadan.
Yakni pembacaan Al-Quran kuno dengan panjang 1,5 meter dan lebar 1 meter.
Al-Quran yang satu ini tidak hanya istimewa.
Karena ukuran dan usianya yang sudah mencapai 300 tahun.
Tapi juga bahan bakunya dari daun lontar.
Meski sudah berusia ratusan tahun,
Hurufnya masih terlihat jelas dan ditulis dengan menggunakan pena.
Yang dicelupkan ke dalam tinta.
Terdapat 23 lembar rangkaian daun lontar yang masih terlihat terawat.
Padahal daun lontar biasanya akan mengering.
Dan tulisannya akan hilang jika disimpan dalam waktu lama.
Pengelola pesantren mengaku tidak punya kiat khusus merawat Al-Quran tersebut.
Itu masih bisa jelas dibaca, subhanallah ya.
Jadi memang perawatannya sudah tinggal kita yakin ditaruh.
Karena memang ini bagian dari karomah para wali.
Sehingga tidak pakai alat apa begitu.
Sedangkan mungkin maaf ada barang-barang misalnya peninggalan.
Kayak Kuningan, kayak apa pun juga harus dirawat.
Tapi ini ya udah ditaruh saja, yakin insya Allah nggak apa-apa.
Kata beliau seperti itu.
Al-Quran tersebut merupakan warisan dari para pengurus.
Pondok pesantren terdahulu.
Namun, tidak dijelaskan siapa pembuatnya.